Pemirsa, polusi udara merupakan salah satu penyebab gangguan kesehatan di kota besar.
Nah, dampak polusi udara terhadap pernafasan ini tidak boleh dianggap remeh.
Betul, orang dewasa dan juga anak-anak ini tak luput ya dari namanya bahaya polusi.
Lalu antisipasi apa yang harus kita lakukan untuk menghindari dampak polusi?
Berikut liputannya untuk Anda.
Kualitas udara Jakarta termasuk yang terburuk di dunia.
Menurut indeks kualitas udara di situs pengamat kualitas udara Air Visual.
Pada Juli 2019, ibu kota masuk dalam daftar 10 besar kota dengan tingkat polusi tinggi.
Data Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyebutkan,
Persen masyarakat di negara berkembang hidup berdampingan dengan polusi.
Warga Jakarta bukan tidak menyadari hal ini.
Polusi udara hampir sama berbahayanya dengan nikotin.
Namun dampak terpapar polusi seperti mata berair, batuk, dan kesulitan bernapas.
Kerap dianggap sepele.
Pada orang dewasa, polusi udara juga bisa menyebabkan penyakit paru obstruktif kronik.
Itu dia seperti keluhannya seperti asma yang napasnya bunyi-bunyi.
Kalau untuk jangka pendek, bahaya jangka pendek.
Biasanya infeksi saluran napas berulang.
Itu akan mudah terjadi.
Kalau orang yang punya faktor alergi.
Itu alerginya, misalnya batuk pileknya atau asmanya.
Bisa bertambah buruk karena pengaruh polusi udara.
Kemudian itu juga bisa meningkatkan timbulnya asma pada anak-anak.
Pemirsa, polusi udara merupakan salah satu penyebab gangguan kesehatan di kota besar.
Nah, dampak polusi udara terhadap pernafasan ini tidak boleh dianggap remeh.
Betul, orang dewasa dan juga anak-anak ini tak luput ya dari namanya bahaya polusi.
Lalu antisipasi apa yang harus kita lakukan untuk menghindari dampak polusi?
Berikut liputannya untuk Anda.
Kualitas udara Jakarta termasuk yang terburuk di dunia.
Menurut indeks kualitas udara di situs pengamat kualitas udara Air Visual.
pada juli dua ribu sembilan belas
Ibu kota masuk dalam daftar 10 besar kota dengan tingkat polusi tinggi.
Data Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyebutkan,
Warga Jakarta bukan tidak menyadari hal ini.
Kadang-kadang kita terang, tiba-tiba nanti hujan.
Terus atau polusi ke kulit sih.
Kita kalau berasa ya kadang-kadang panas.
Panasnya nggak terlalu, tapi berasanya kayak.
Nyelkit atau itu gitu.
Polusi udara hampir sama berbahayanya dengan nikotin.
Namun dampak terpapar polusi seperti mata berair, batuk,
Dan kesulitan bernapas kerap dianggap sepele.
Pada orang dewasa, polusi udara juga bisa menyebabkan penyakit paru obstruktif kronik.
Itu dia seperti keluhannya seperti asma yang napasnya bunyi-bunyi.
Kalau untuk jangka pendek, bahaya jangka pendek biasanya infeksi.
Saluran napas berulang.
Itu akan mudah terjadi.
Kalau orang yang punya faktor alergi.
Nah itu alerginya, misalnya batuk pileknya atau asmanya.
Itu bisa bertambah buruk karena pengaruh polusi udara.
Kemudian itu juga bisa meningkatkan timbulnya asma pada anak.

Anak-anak juga merupakan kelompok yang rentan terkena dampak.

Tidak mudah memang untuk menghindarkan buah hati dari paparan polusi.
Anda disarankan menggendong anak berusia di bawah 5 tahun saat beraktivitas di luar rumah.

Ternyata bayi-bayi yang anak-anak yang banyak digendong.
Itu lebih baik dan lebih tidak terpapar polusi.
Karena bayi-bayi yang digendong itu kan kalau naik stroller kan dia di bawah posisinya ya.
Misalkan kita pakai stroller di jalan gitu.
Nah, itu knalpot yang dari mobil tuh dekat sekali.
Kalau dia didekap sama ibunya tuh dia lebih.

Lebih tinggi gitu.
Jadi ya karena kan kalau digendong dia lebih didekap.
Dia ada di atas, tidak di bawah kalau ada di stroller gitu.
Bagi orang dewasa, karbon monoksida dan zat berbahaya lainnya.
Yang terkandung dalam polusi udara dapat menimbulkan gangguan pada kulit.
Misalnya, kerusakan kolagen yang mengakibatkan warna kulit tidak merata.
Kulit kasar, kulit kehilangan elastisitas, dan percepatan penuaan sel.
Kotoran yang menumpuk di permukaan kulit dapat menyumbat pori-pori.
Jerawat dan iritasi bisa muncul akibat kulit terpapar polusi.
Dampak polusi udara sangat kompleks.
Jika Anda harus beraktivitas di udara yang tercemar,
Gunakan masker dan tabir surya dengan indeks UV yang rendah.
Karena semakin tinggi indeks UV,
Semakin tinggi pula kemungkinan kulit terbakar matahari.
Perawatan dari dalam tubuh juga penting.
Jadi, banyak-banyaklah mengkonsumsi air putih.
Serta buah dan sayuran yang banyak mengandung antioksidan.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.